Dalam video amatir yang beredar di jejaring media sosial,
Seorang pria berpakaian hitam dan mengenakan topi koboi marah-marah.
Di kantor Dinas Sumber Daya Air Bina Marga dan Bina Konstruksi Kabupaten Bekasi.
Belakangan diketahui kejadian itu terjadi pada hari Senin lalu.
Pria dalam video merupakan seorang pengusaha jasa konstruksi.
Yang mengaku kecewa terhadap kepala dinas yang membatalkan proyek pembangunan jembatan.
Meski pengusaha jasa konstruksi telah memenangkan tender.
Bahkan pihak dinas yang telah berjanji memberikan pekerjaan proyek lain tak kunjung terrealisasi.
Hingga pengusaha tersebut menduga ada praktek jual beli proyek hingga dirinya gagal mendapatkan proyek.
Itu kemarin bukan preman, bukan mandor.
Itu akumulasi kekesalan kita sebagai pengusaha daerah.
Yang selama ini tinggal di Bekasi, bayar pajak di Bekasi.
Tapi proyek semuanya diambil oleh orang luar Bekasi, bukan pengusaha Bekasi.
Ada bahasa, ada orang bilang mandor minta jatah proyek, itu salah besar.
Atas kejadian itu, pemerintah Kabupaten Bekasi telah melaporkan aksi tersebut ke pihak kepolisian Resor Metro Bekasi.
Habis Bina Marga. Jadi itu tentu saja tindakan pelanggaran hukum.
Karena itu disampaikan laporan ke pihak kepolisian.
Dan kepolisian akan menindaklanjuti untuk memproses kegiatan perusakan.
Dari barang milik pemerintah.
Sementara pihak pengusaha jasa konstruksi juga akan melaporkan.
Balik pihak Dinas Sumber Daya Air Bina Marga.
Dan Bina Konstruksi Kabupaten Bekasi terkait dugaan jual beli proyek.
Dedy Beben, Bekasi, Jawa Barat.